Selain dari kesaksian dari warga, kami juga mendapatkan informasi dari Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Yang meninjau langsung Mapolsek Astana Anyar pasca terjadi ledakan.
Ridwan Kamil mengimbau masyarakat agar tidak panik.
Nanti Pak harap tenang, situasi aman terkendali. Lain-lain teknis bagaimana Pak Kapolda 1 jam dari sekarang akan menyampaikan detail. Oke? Ya, yang lihat Bapak di dalam seperti apa, Pak? Ya, Bisa statement. Seperti apa, Pak?
Sudah disepakati antar Forkopimda, Pak Kapolda.
Yang statement ya. Dari saya hanya disampaikan itu aja, masyarakat harap tenang, semua aman terkendali. Atau non.